Kepala Badan Pemenangan Pemilu Bapilu DPP Partai Demokrat Andi Arief seolah menyentil Partai Nasdem sebagai partai pengkhianat dalam koalisi pendukung Anies Baswedan.
Dalam unggahannya di Twitter pada Selasa, Andi Arief menegaskan Demokrat akan tetap bersama PKS meski satu partai mengkhianati koalisi.
Publik pun menilai ini merupakan sindiran bagi Partai Nasdem yang sama-sama berada dalam koalisi perubahan untuk persatuan pendukung Anies Baswedan.
Sehari sebelumnya, pada Senin, Andi Arief mendesak Anies Baswedan untuk segera mengumumkan bakal calon wakil presiden pendampingnya.
Menurut Andi Arief, pengumuman bakal cawapres koalisi perubahan jika dilakukan lebih cepat bisa mendongkrak elektabilitas.
Mengingat Anies selalu berada pada nomor terakhir di beberapa survei.
Dengan simulasi tiga nama.
Sementara itu, Wakil Ketua Umum Partai Nasdem Ahmad Ali menyindir balik Andi Arief atas cuitan terkait partai pengkhianat koalisi.
Ahmad Ali menegaskan Partai Nasdem tidak mempunyai rekam jejak sebagai pengkhianat di kancah perpolitikan tanah air.
Ahmad Ali lantas mempertanyakan maksud Demokrat yang kerap mendesak Anies segera mengumumkan bacawa presnya.
Ali curiga Demokrat akan menarik dukungan kepada Anies.
Apabila figur yang dipilih tidak sesuai keinginan mereka.
Ahmad Ali kembali menekankan bahwa Nasdem tidak mungkin mengkhianati koalisi.
Terlebih, Nasdem merupakan partai pertama yang mengusung Anies sebagai bakal calon presiden.